Dosen studi kawasan Eropa UGM, Mohadi Sugiono menilai,
Keputusan Presiden Rusia Vladimir Putin menginvasi Ukraina merupakan keputusan yang fatal.
Namun menurut Muhadi, invasi ini didorong juga oleh ekspansi NATO ke negara-negara Eropa Timur.
Pecahan Uni Soviet sejak seperempat abad lalu.
NATO dianggap mengabaikan rasa tidak aman yang dialami Rusia.
Karena mengajak negara yang berbatasan langsung dengan Rusia.
Seperti Ukraina dan Georgia untuk bergabung pada 2025.
Saat pertemuan puncak NATO di Bukares, Rumania.
Pertemuan puncak NATO di Bukares ini adalah pemantik dari eskalasi yang kemudian kita lihat sekarang ini.
Segera setelah deklarasi final itu.
Respon Rusia terhadap deklarasi Bukares.
Rusia dan Ukraina yang menjadi bagian NATO.
Merupakan ancaman langsung bagi Rusia.
Dosen Hubungan Internasional Universitas Muhammadiyah Yogyakarta, Ali Muhammad.
Mengatakan ekspansi NATO ke timur dilakukan pasca Perang Dingin.
Barat, dalam ini EU atau NATO, itu memanfaatkan kesempatan.
Keanggotaan sampai jauh ke timur, sampai ke perbatasan Rusia.
NATO ya, kemudian European Union juga sama.
Jadi perluasan ini seperti kalau saya mengatakan.
Mungkin bahasa saya adalah tidak berperasaan. Gitu.
Jadi Rusia itu punya concern yang tidak pernah dianggap serius bagi Barat.
Dalam diskusi yang diadakan Komunitas Indonesia untuk Kajian Eropa ini,
Juga terungkap alasan lain.
Invasi Rusia ke Ukraina. Sejak 2010,
Ukraina dipimpin Presiden Viktor Yanukovych.
Tapi digulingkan gerakan Euromaidan.
Yang mengangkat dua kali berturut-turut.
Presiden yang justru pro Barat.
Oleh kelompok pro-Rusia.
Yang kemudian memunculkan gerakan anti pemerintah di Donetsk dan Luhansk.
Kiev memeranginya yang berujung korban jiwa sekitar 15.000 orang.
Akibatnya.
Putin menuduh Kiev melakukan genosida.
Dan menjadi alasan lain invasi ke Ukraina.
Namun sesuai piagam PBB,
Rusia telah melanggar piagam PBB.
Karena telah menyerang negara lain yang berdaulat.
Tim Liputan CNN Indonesia.